Ya, penetapan Jerinx menjadi tersangka dalam kasus pencemaran nama baik.
Menambah panjang deretan artis yang terjerat Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Atau Undang-Undang ITE ya, banyak yang menyebutnya pasal karet.
Tim Litbang CNN Indonesia berhasil merangkum deretan artis yang tersandung dengan masalah ini.
Kita buka beberapa yang sudah dikurasi oleh tim Litbang Cnn Indonesia.
Yang pertama kita ingat betul Ariel Noah ini ya.
Vokalis band Noah ini pernah tersandung dengan UU ITE dan UU Pornografi di tahun.
Waktu itu videonya beredar, video asusila Ariel ya.
Dan video ini diduga melibatkan artis selebritis, ada Cut Tari dan juga Luna Maya.
Kemudian Ariel dihukum 3 tahun 6 bulan dan juga ada denda 250 juta rupiah di Bandung.
Dan ini waktu 2010 masih menggunakan pasal 11 ya, nomor 12.
Jadi bukan yang diperbarui tahun 2008, bukan yang diperbarui di tahun.
Adalah Ahmad Dhani, santer terdengar diduga menyebarkan ujaran kebencian kepada mantan Gubernur Jakarta.
Ini dia di tahun 2017, tepatnya di bulan Maret.
Cuitan itu dinilai menimbulkan keresahan, kemudian berpotensi memecah belah masyarakat.
Ahmad Dhani dihukum dengan penjara 1 tahun 6 bulan.
Ini juga yang baru-baru ini terjadi, ada nama Vanessa Angel.
Kemudian menghebohkan masyarakat pada Januari 2019.
Ini terkait dengan kasus prostitusi online yang dilakukan pada Januari 2019.
Ini terbukti mengeksploitasi diri dengan mengirimkan foto dan juga video tidak senonoh kepada muncikari.
Kemudian Vanessa dihukum penjara selama 5 bulan.
Dari Vanessa kita bergeser.
Ini presenter ya.
Presenter Augie Fantinus yang sempat menjalani hukuman penjara selama 5 bulan.
Jadi waktu itu kasusnya adalah pencemaran nama baik terhadap salah satu anggota polisi.
Yang kemudian Ogi dijerat dengan Undang-Undang ITE pada tahun 2008.
Karena menuduh sang polisi ini menjadi calo tiket dalam acara Asian Games di bulan Oktober lalu.
Tidak terima nih Augie dengan perilaku polisi yang bersangkutan.
Akhirnya polisi itu melaporkan Augie dengan tuduhan pencemaran nama baik.
Jadi Augie ini dijerat dengan pasal 45A ayat 2 serta pasal 28 ayat 2 Undang-Undang ITE nomor 19 tahun 2016.
Tentang informasi dan transaksi elektronik.
Satu lagi yang juga tidak lupa, tidak lepas dari ingatan adalah nama Galih Ginanjar.
Ini dia yang terjerat Undang-Undang ITE terkait dengan kasus.
Penghinaan di media sosial pada Juli 2019.
Kalau Anda suka nonton infotainment, ini yang biasa dilekatkan dengan kasus ikan asin ya.
Kasus ini sempat viral dengan istrinya dan juga Galih divonis, akhirnya divonis penjara 2 tahun 4 bulan.